Hari terakhir libur panjang pada Senin ini.
Wisatawan memadati sejumlah lokasi wisata di Jakarta.
Taman Mini Indonesia Indah Jakarta diserbu puluhan ribu pengunjung sejak pagi hari.
Dinosaurus ini menyemburkan air kepada setiap pengunjung yang melewatinya.
Para pengunjung pun basah kuyup dibuatnya.
Meski dikejutkan oleh semburan air dari mulut hewan purba itu,
Pengunjung antusias menikmati wahana petualangan dinosaurus.
Yang berada di Taman Legenda Keong Mas, Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta.
Sedikitnya 12 replika dinosaurus tersebar di antara pepohonan.
Seperti Dilophosaurus si penyembur air, Triceratops, Brachiosaurus, dan Tyrannosaurus.
Semuanya didesain sesuai dengan ukuran dan bentuk aslinya, termasuk suara.
Di sini pengunjung bisa merasakan kehidupan purbakala berabad-abad silam.
Bagus, bisa nambah wawasan, edukasi.
Buat anak khususnya, walaupun rada takut ya karena pertama kali gitu.
Karena takutnya mungkin karena ada gigi-giginya juga itu dinosaurusnya.
Terus ada suaranya yang begitu yang menakutkan, jadi anak rada takut.
Menarik nggak, Bu?
Menarik, menarik sekali.
Selain itu, di tempat ini tersedia wahana permainan seperti komedi putar.
Kincir raksasa, dan perahu ayun.
Penggemar dunia hewan pun bisa mengajak buah hatinya menunggang kuda poni ini.
Untuk menjajal wahana di Taman Legendaris.
Keong Mas, pengunjung harus membayar tiket antara Rp10.000 hingga Rp30.000.
Berbagai anjungan daerah juga menarik minat pengunjung.
Hingga Senin siang 24 April, lebih dari 30.000 orang memadati lokasi wisata itu.
Bisa meningkat ya dibanding dengan hari-hari sebelumnya.
Atau hari-hari pekan sebelumnya atau long weekend sebelumnya sangat beda.
Jadi kita perkirakan 20% itu naik pengunjungnya.
Di long weekend sekaligus ulang tahun Taman Mini ini.
Bukan sekedar kita itu wahana yang ada ini kita persiapkan untuk pengunjung.
Kita tahu bahwa Taman Mini ini adalah budaya.
Kita tidak bisa semerta-merta mempromosikan yang besar-besaran di luar wahana yang budaya ini.
Tetapi justru yang kita angkat adalah budaya kita.
Kalau toh ada wahana-wahana yang lain, ini semata hanya untuk mendukung kegiatan-kegiatan budaya.
Wisatawan asal Jakarta dan sekitarnya.
Tumpah ruah hampir di setiap destinasi wisata.
Bahkan sempat terjadi kemacetan lalu lintas di area taman ini.
Victor Pangaribuan, Jakarta.
Selain Taman Mini Indonesia Indah dan Kebun Binatang Ragunan,
Pantai Ancol masih menjadi destinasi favorit warga Jakarta untuk menghabiskan akhir pekan atau libur panjang.
Puluhan ribu warga memadati kawasan Ancol pada libur Isra Miraj ini.
Pengelola menyiapkan tim pengamanan untuk melayani warga.
Pantai Utara Jakarta memang masih menjadi salah satu destinasi favorit warga DKI.
Untuk menghabiskan akhir pekan maupun libur panjang.
Saya bisa ajak Anda untuk melihat bagaimana antusiasme warga menghabiskan akhir pekan di Pantai Ancol.
Warga memang masih memilih Ancol untuk bermain air maupun pasir bersama keluarga.
Anak kecil maupun dewasa berbaur bersama-sama menghabiskan akhir pekan dan libur panjang di pantai utara Ancol.
Nah, saat ini saya berada di kawasan Beach.
Pool, salah satu area di Ancol yang memang paling ramai dikunjungi warga untuk bermain air dan juga pasir.
Pihak pengelola Ancol mengatakan bahwa sejak Jumat maupun Sabtu telah terjadi lonjakan pengunjung di Pantai Ancol, Jakarta.
Ada sekitar 31 ribu di hari Sabtu, lalu meningkat menjadi 81 ribu di hari Minggu.
Dan hari ini walaupun tidak seramai kemarin, sudah ada lebih dari 20 ribu warga yang masuk di kawasan Pantai Ancol, Jakarta.
Dengan menyiagakan 50 personil petugas keamanan di kawasan Ancol.
Begitu juga dengan petugas kebersihan yang hilir mudik di sekitar kawasan Pantai Ancol untuk membersihkan sampah-sampah.
Namun soal kemacetan di dalam Pantai Ancol masih menjadi satu problematika.
Anda bisa melihat memang arus mobil sangat padat.
Banyak terjadi antrian ketika ada mobil yang ingin menurunkan atau menaikkan barang maupun keluarga di sekitar beach pool maupun area lain dari Pantai Ancol.
Dan ini membuat antrian panjang ke belakang yang menghambat warga untuk masuk ke daerah ini.
Sampai dengan saat ini memang kondisi di kawasan Ancol memang sangat kondusif.
Warga sangat menikmati akhir pekan dan libur panjangnya di Pantai Ancol, Jakarta.
Dan tidak hanya Pantai Ancol, namun pantai di Bali pun dipadati wisatawan.
Salah satunya adalah Pantai Mertasari Denpasar. Di pantai bergelombang tenang ini,
Wisatawan menikmati permainan air dengan pelampung.
Libur Hari Raya Isra Miraj dimanfaatkan wisatawan untuk mengunjungi Pantai Mertasari Denpasar.
Kebanyakan pengunjung memilih untuk bermain air di pantai yang tenang.
Mulai dari berenang hingga bermain kano.
Tentunya hal ini menjadi berkah bagi para penyedia jasa penyewaan kano dan pelampung.
Liburan Isra Mi'raj.
Sama siapa aja nih?
Sama keluarga, sama anak-anak.
Ya berenang di sini, main pasir anak-anak sini.
Main kano, ada ini sewa-sewa pelampung.
Di Pantai Mertasari, jumlah penyewa pelampung dan kano bertambah dua kali lipat dari biasanya.
Salah seorang petugas penyewaan pelampung mengaku.
Saat liburan, kano yang berjumlah 25 buah dan pelampung sebanyak 60 buah bisa habis tersewa dalam satu hari.
Ya, karena liburan ada peningkatan sedikit.
Kalau kano rata-rata teman-teman punya sekitar 20 sampai 25 kano.
Nah, itu kalau liburan kayak gini semuanya habis atau gimana?
Selain ombak yang tenang, Pantai Mertasari juga terkenal dengan pasir coklat dan kondisinya yang bersih.
Itu jadi sebab pengunjung betah berlama-lama bermain air.
Nandang Risadastika, Denpasar.